Klaster perkantoran dikhawatirkan memberikan sumbangan penularan COVID-19 yang besar.
Pemerintah Kota Surabaya terus menggiatkan asesmen atau penilaian standar protokol kesehatan di lingkup perkantoran.
Setiap hari, tim asesmen Satgas COVID-19 Surabaya melakukan peninjauan di beberapa lokasi perkantoran secara acak.
Menurut Kabag Humas Pemerintah Kota Surabaya, asesmen telah dilakukan sejak masa pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM pertama.
Sejauh ini 90% gedung perkantoran di Surabaya telah memenuhi standar protokol kesehatan. Selama PPKM kemarin, pemerintah Kota Surabaya sudah melakukan beberapa asesmen ya, terutama di perkantoran-perkantoran. Sudah lebih dari 133 perkantoran, dan hari ini kita melakukan asesmen terhadap dua perkantoran. Dan beberapa poin ya yang perlu diperhatikan adalah tentunya ruangan, kondisi ruangan, apakah memenuhi protokol kesehatan atau tidak. Dan tidak hanya melakukan asesmen.
Kami pun juga memberikan pengetahuan-pengetahuan bagaimana sih seharusnya ruangan itu dengan menggunakan teori-teori ya tentunya.
Dan nantinya kami pemerintah Kota Surabaya akan merekap semua asesmen masing-masing ruangan itu.
Senin pagi sebuah gedung perkantoran di Jalan Panglima Sudirman, Surabaya menjadi sasaran tim Satgas COVID Surabaya.
Beberapa masukan seperti pembatasan kapasitas orang dalam ruangan dan pengaturan jarak menjadi catatan dalam peninjauan.
Satgas di gedung ini.
Asesmen ini jadi mengingatkan lagi termasuk saya pribadi juga ya, dan untuk semua juga kantor saya.
Saya senang dengan bisa bertemu sama beliau juga, bahkan beliau bisa bantu untuk yang namanya mengaturkan kapasitas ruangan ini berapa-berapa.
Jadi kan untuk tambahan bahan saya juga. Dan saya ke depannya lagi, apa yang dikasih masukan tadi saya akan terapkan.
Beberapa poin yang menjadi penilaian dalam asesmen perkantoran di Surabaya adalah
Pengaturan jarak dan jumlah orang dalam suatu ruangan, penggunaan masker di lingkup kantor, dan pembentukan Satgas Mandiri.
Sesuai dengan Perwali nomor 67 tahun 2020, asesmen ini berlaku bagi semua instansi yang berkantor di kota Surabaya.
Ghea Klarissa, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.